Kita ke sorotan lainnya, Saudara Suharsono, rekan kerja kuli bangunan Pegi Setiawan saat di Bandung angkat bicara.
Suharsono alias Bondol menegaskan Pegi ada di Bandung pada 27 Agustus 2016 atau saat malam peristiwa pembunuhan Vina dan Eki.
Suharsono alias Bondol menegaskan bahwa penetapan Pegi sebagai tersangka pembunuhan Vina dan Eki adalah salah sasaran.
Pasalnya, saat 27 Agustus 2016, Pegi sedang berada di Bandung bersamanya.
Di waktu bersamaan, Vina dan Eki menjadi korban kebrutalan geng motor.
Suharsono mengaku dirinya dan Pegi sedang membangun rumah Bapak Aceng. Bahkan saat malam kejadian,
Sahabat dari Vina dalam lanjutan kasus pembunuhan Vina dan Eki yang terjadi 8 tahun lalu. Ditemani kuasa hukum dan keluarga, Linda mendatangi Polres.
Polres Kota Cirebon untuk menjalani pemeriksaan, termasuk dimintai keterangan terkait
Suharsono siap menjadi saksi membela Pegi dan yakin polisi salah tangkap. Dan saat ini sudah bersama kami Pak.
Suharsono ya, dan juga kuasa hukum Pak Suhartono, Bapak Tony RM yang sudah bergabung bersama kami di Kompas Malam. Selamat malam Pak Suharsono. Ini rekan Anda Peggy Setiawan.
Yang menjadi rekan Anda menjadi kuli bangunan ini ditetapkan sebagai tersangka oleh polisi, bahkan.
Ditetapkan sebagai otak dari pembunuhan kasus pembunuhan Vina dan Eki.
Eki. Pak Suharsono ini akhirnya yakin kalau Peggy itu tidak terlibat. Apa yang
Buat Anda yakin, Pak? Saya tidak yakin kalau Pegi itu masih ada di Bandung. Kalau itu sih, kalau saya pulang tuh dia cuma nganter saya ke angkot. Dan saya udah angkotnya datang.
Kata ibunya Peggy pelakunya. Kok Peggy? Peggy kan ada di Bandung. Saya pulang tuh. Itu, Bu. Jadi saat kasus pembunuhan
Bersama Peggy. Bisa dipastikan seperti itu, Pak Suharsono? Cuma Peggy sih cuma nganter.
Ke jalan raya, ke angkotnya aja, dia pulang lagi, nggak ikut pulang. Itu pulangnya ke Bandung.
Angkot udah dapet, si Peggy ke proyek lagi.
Sama Ibnu sama Robi.
Jadi saat itu posisinya memang Peggy ada di Bandung ya Pak ya, bukan di Cirebon.
Peggy saat itu sedang mengerjakan proyek kuli bangunan di sana ya, Pak?
Buktinya apa, Pak, kalau Peggy saat itu betul di Bandung saat malam kejadian pembunuhan Vina dan Eki?
Kan di sana tuh ada itu, ada adiknya, ada saudaranya, ada mamangnya.
Ya mungkinlah saya aja dari Bandung ke Cirebon cuma 4 jam.
Tapi sampai akhirnya Bapak ini tahu kalau Peggy.
Ditangkap polisi dan dijadikan tersangka ini sebelumnya Bapak kaget?
Atau memang pernah tahu kalau Pegi ini dikejar polisi gitu sebagai DPO?
Awalnya itu rumahnya digerebek sama Pak polisi malam tuh.
Terus saya main ke rumahnya, ke ibunya.
Saya kaget kan kok Peggy jadinya.
Kan Peggy ada di Bandung, nggak pulang ke Cirebon.
Dan ini kan juga ada informasi ya Pak ya, kalau Peggy ini berganti nama menjadi Robi.
Padahal sebenarnya Robi itu siapa, Pak?
Robi itu adiknya Peggy.
Jadi Robi dan Peggy ini adalah orang yang berbeda.
Adik dan kakak. Jadi Peggy ini selama ini tidak berganti nama menjadi Robi ya Pak?
Selain Pak Suharsono nih ada paman, tadi Bapak katakan, terus juga ada adik dari Peggy.
Apakah mereka juga mau bersaksi bahwa Peggy benar-benar ada di Bandung saat malam kejadian pembunuhan Vina dan Eki?
Dia aja pengen bersaksi untuk membela keadilan buat si Pegi.
Ya, jadi memang mau bersaksi, selain itu kan bukan hanya kesaksian tetapi juga bukti-bukti.
Apakah sudah disiapkan, Pak, bukti-buktinya?
Untuk bisa meyakinkan bahwa saat itu di malam itu Peggy bersama dengan paman dan juga adiknya.
Ya, jadi kalau dalam hukum acara ya namanya bukti itu kan termasuk keterangan saksi, Bu ya.
Suharsono ini, Bondol ini pada saat di Bandung kemudian pulang, ya, kemudian pulang ke Cirebon, itu diantar oleh Peggy, oleh Robi, dan oleh Ibnu.
Mereka ini ya juga mengetahui kan.
Nah, jadi bukti yang akan disampaikan oleh Pak Suharsono ketika nanti dimintai keterangan, baik di Polda, penyidik maupun di pengadilan.
Maka bukan Pak Suharsono saja yang mengetahui pada saat kejadian itu Peggy berada di Bandung.
Melainkan ada orang lain ya. Di antaranya tadi ada Robi, ada Ibnu ya.
Kemudian ada Suparman. Suparman itu adalah pamannya.
Dan mereka itu yang kemudian tidur bersama.
Jadi setelah ngantar Pak Suharsono ke jalan raya sampai dapat angkot.
Kemudian Peggy, Robi, dan Ibnu itu balik lagi ke mes proyek.
Nah, saya sudah menanyakan kepada Robi, menanyakan kepada Ibnu, membenarkan bahwa memang mereka bertiga balik lagi ke Bedeng, ya, mes ya.
Kemudian mereka tidur di sana. Itu, Bu.
Jadi bukti yang akan disampaikan yaitu alat bukti dari keterangan saksi.
Selain Pak Suharsono ini ada lagi orang yang melihat.
Kemudian tadi baru saja saya komunikasi dengan Pak Agus ya.
Pak Agus itu adalah pemilik proyek ya, yang mempekerjakan, yang meminta kepada bapaknya Pak Rudi ya, untuk membangun proyek.
Pemilik proyeknya saya telepon tadi membenarkan bahwa memang.
Tahun 2016 itu dia meminta Pak Rudi untuk mengerjakan rumah tinggal dia di Desa Rancamulya, ya, Kecamatan Rancamanyar, Kabupaten Bandung.
Nah, lalu saya tanya, ingat nggak tanggal berapa waktu itu?
Saya ingat Pak, karena itu awal Agustus.
Karena dia ingatnya tanggal 13 Agustus itu ibunya itu meninggal.
Nah, tapi meninggal itu rumah itu sudah jalan katanya.
Dia ingat tadi saya tanya itu kan.
Nah, kemudian Bapak kenal dengan Peggy. Kalau Robi saya kenal adiknya.
Nah, kalau Peggy, nah orang Polda juga sudah memeriksa saya, kata dia.
Nah, dan ditunjukinlah foto Peggy.
Nah itu Bu, Pak Agus selaku orang yang mempekerjakan bapaknya Peggy.
Dan bapaknya Peggy.
Kuli-kulinya itu termasuk Pegi Setiawan.
Jadi Pak Tony, memang bisa dipastikan di tanggal 27 Agustus 2016 ini Peggy tidur bersama paman, adik dan juga bapaknya ya di Bandung.
Sedang mengerjakan sebuah proyek bangunan.
Jadi 27 Agustus malam setelah ngantar Suharsono Bondol ke Jalan Raya, Suharsono dapat angkot pulang ke Cirebon, dia balik lagi bertiga.
Itu tidur mereka bertiga, termasuk sama Suparman. Suparman itu adalah pamannya.
Apakah selain Pak Suharsono ini yang mau bersaksi, Robi, Ibnu, Suparman ini juga memberanikan diri untuk bisa memberikan kesaksiannya kepada polisi terkait dengan status Peggy saat ini, Pak Tony?
Ya, mereka semua siap karena yang mereka akan sampaikan adalah kebenaran.
Jika memang diperlukan ya.
Kami ini kan sifatnya mengetahui.
Kami tidak, Pak Suharsono ini belum dapat undangan dari penyidik Polda, apalagi pengadilan kan, belum kan, jauh.
Tetapi nanti siapa pun yang akan meminta, baik dari penyidik, kalau memang berkenan ya, penyidik kalau memang berkenan, maka siap, semuanya siap.
Baik Suharsono maupun Robi maupun Ibnu, ya, itu semuanya siap.
Kalau bapaknya mungkin ini karena bapaknya membela.
Nah, termasuk nanti dari penasihat hukumnya Peggy yang akan menghadirkan saksi yang meringankan bagi Peggy karena mengetahui pada saat kejadian Peggy tidak berada di TKP.
Siap untuk dimintai sebagai saksi, begitu ya?
Termasuk Pak Agus mungkin yang punya rumah yang sedang dibangun oleh Peggy dan kawan-kawannya ini siap bersaksi juga, Pak Tony?
Ya, karena beliau sudah diminta keterangan oleh penyidik Polda, tentu akan kami minta juga, Bu, kalau seandainya dia dituntut siapa sih temannya kan gitu.
Kami masih komunikasi untuk menanyakan bukti bukti atau dokumen dokumentasi foto termasuk pembayaran gaji.
Pak Agus, Bu, selaku pemilik.
Sudah ada komunikasi atau bertemu dengan
Kami sampaikan kepada pihak.
Hukum Peggy bahwa Pak Suharsono.
Tapi sejauh ini belum ada undangan dari polisi ya Pak ya.
Pak Suharsono kepada polisi?
Muncul kesaksian Pak Suharsono ini.
Tapi pengalaman saya sebagai
Penasehat hukum, sebagai praktisi hukum.
Biasanya. Tetapi ya mudah-mudahan lah.
Supaya fair bisa juga.
Keterangan saksi bondol ini.
Bondol atau Pak Suharsono ingin menyampaikan sesuatu, Pak?
Juga kuasa hukum Pak Suharsono ada Bapak Tony RM.
Terima kasih Bapak-bapak, selamat malam, salam sehat.